Namun tidak sedikit yang mengkritik pilihan opsi bailout yang diajukan pemerintah mengingat opsi tersebut akan menggunakan uang negara.
Sejauh mana opsi suntikan dana 15 triliun rupiah dari pemerintah melalui skema penyertaan modal negara dapat dilakukan dan apa yang tengah menjadi pertimbangan dari Kementerian BUMN atau pemerintah dan juga anggota panja tentunya di DPR untuk bisa menyelamatkan PT Asuransi Jiwasraya.
Kita akan dalami pada malam hari ini dengan tiga narasumber yang sudah hadir di studio.
Sebelah kiri saya ada Bang Arya Sinulinga, staf sus dari Menteri.
Selamat malam, Bang Arya.
Terima kasih Bang sudah hadir di layar demokrasi.
Dan ada Pak Irfan Raharjo, pengamat asuransi.
Selamat malam Pak Irfan.
Dan ada Mas Ahmad Baidowi, anggota Panja Jiwasraya, Komisi
Selamat malam Mas Awi.
Kita bahas soal Jiwasraya.
Di tengah corona ya, mudah-mudahan kita belum lupa bahwa ada masalah Jiwasraya yang juga masih menjadi sorotan publik.
Jadi opsi-opsi ini pertimbangannya apa, Bang Arya?
Dan yang mana kemudian memang akan dipilih?
Atau menjadi preference utama dari Kementerian BUMN, Pak?
Ini CNN nggak ada.
Nggak ada ini, nggak ada opsi itu.
Tapi kan ada opsi tiga.
Nggak ada opsi seperti itu, nggak ada.
Kita nggak ada opsi seperti itu.
Dan rapat terakhir kemarin kita juga tidak ada membahas tiga opsi seperti itu.
Jadi bisa saya luruskan juga itu.
Mungkin teman teman wartawan nggak tahu dapat di mana gitu ya.
Mungkin ini ambil-ambil.
Ngoreng-ngoreng tempat sampah kali di mana dapat.
Oke, jadi opsi bail in, bail out, dan juga likuidasi itu tidak ada? Nggak ada.
Oke, jadi akan dilakukan atau yang ditawarkan oleh Kementerian
Sampai hari ini kami lagi bahas di Komisi 6.
Bahas itu belum final.
Karena bahasnya belum final.
Jadi kita juga belum bisa menyatakan bagaimana skemanya.
Bagaimana skema penyelamatan dari Jiwasraya ini.
Nasabah Jiwasraya ini.
Jadi sampai sekarang juga saya kalau ditanya sama siapa pun saya akan katakan.
Karena kami belum selesaikan bersama dengan Panja di Komisi 6.
Panja Jiwasraya sehingga kami belum bisa mengatakan.
Opsi mana ataupun skema mana yang akan kami ambil untuk pilihan solusi untuk Jiwasraya.
Tapi yang pasti semangatnya adalah kita harus pisahkan.
Antara satu sisi bahwa kita harus mengejar atau bisa marah terhadap orang yang memang dinyatakan.
Ikut untuk membuat Jiwasraya ini mengalami kerugian.
Dan sekarang kejaksaan sudah melakukan proses proses hukum.
Udah ada di TSK kan.
Sudah ada aset.
Bahkan ada dua aset.
Yaitu satu pertambangan batubara.
Satu lagi emas.
Itu sudah dititipkan kepada BUMN.
Untuk dikelola dan diawasi.
Yang nanti mungkin dengan mudah-mudahan dengan pengawasan tersebut.
Hasilnya bisa jadi pegangan oleh negara.
Sama seperti apartemen dan lain lainnya.
Itu akan jadi.
Kalau nanti udah inkrah itu bisa menjadi.
Dan kalau memang diputuskan bersalah.
Inkrah itu bisa dikembalikan jadi hak negara. Hak.
Tapi sisi lain juga kita yang kita tidak boleh marah ini adalah.
Tidak boleh kepada nasabah.
Nasabah ini kan korban.
Jadi kita harus berpikir bahwa nasabah ini korban.
Maka jangan ada kemarahan kita terhadap mereka.
Mereka itu kan tidak tahu menahu mengenai hal itu.
Dia taunya dia ngambil asuransi.
Dia katakan bahwa asuransi ini bagus.
Kemudian yang apalagi sekitar ada 4,7 juta.
Itu adalah asuransi pensiun.
Sudah kerja lama.
Kemudian mengharapkan pensiun.
Nanti pada saat pensiun.
Mengharapkan dapat uang pensiun.
Tiba-tiba nggak dapat.
Intinya mereka adalah korban begitu ya.
Adalah korban.
Jadi kita semua harus fokus.
Boleh kita marah pada pelaku yang membuat Jiwasraya ini rugi.
Tapi kita nggak boleh marah terhadap.
Jangan jadi korban juga mereka.
Apa yang membuat Kementerian BUMN justru belum punya bayangan skema apa?
Yang kemudian akan dikaji atau opsi opsi itu apa?
Kalau bukan opsi yang tiga tadi Bang Arya katakan harus dianulir kan?
Kita udah hitung asetnya Jiwasraya.
Dari hitungan aset Jiwasraya itu apakah mencukupi atau nggak mencukupi.
Apakah baru kita kemarin kita.
Kami sudah berkali-kali mengatakan kita punya namanya Jiwasraya Putra.
Yang kita akan jual ke investor.
Untuk mencari dana.
Harus begitu.
Kemudian aset aset dari Jiwasraya yang kami lihat juga.
Memungkinkan untuk nanti kita usulkan untuk diberikan kepada dijual untuk diberikan.
Hasilnya diberikan kepada nasabah.
Seperti kan kami kemarin contohnya kami contohkan seperti Citos.
Gitu ya, itu adalah aset Jiwasraya nanti kami usulkan.
Aset BUMN ini kalau mau dijual itu tetap harus persetujuan kepada DPR. DPR, Nah,
Makanya itu adalah juga opsi kita.
Opsi kita menjual aset Jiwasraya.
Tapi sisi lain juga.
Kemarin sangat sehat ya.
Dan sangat bagus diskusi di panja Komisi 6 itu.
Semuanya itu adalah.
Nanti kalau ada solusi.
Itu akan membuat asuransi pemerintah.
Apakah Jiwasraya dan sebagainya.
Itu bisa makin besar.
Karena teman-teman DPR mengatakan.
Dulu kita pernah punya pengalaman hebat.
Ada bank-bank dulu yang hancur.
Kemudian akhirnya sekarang jadi.
Bank yang sangat bagus.

Artinya kita pernah punya pengalaman.
Barang-barang yang rontok ini.
barang barang yang rontok ini
Ketika dikelola dengan baik oleh BUMN.
Akhirnya menghasilkan sebuah.
Dan itu juga yang diharapkan.
Diharapkan nanti ada sebuah asuransi.
Dari solusi ini.
Solusinya tidak hanya.
Menyelesaikan masalah korban nasabah.
Tapi menghasilkan sebuah.
Sebuah perusahaan asuransi.
Oke, nanti itu dikomentari oleh.
Tapi tahan dulu.
Mas Awi. Jadi kalau.
Mas udah senyum-senyum aja nih kayaknya.
Jadi Mas Ami sebetulnya gimana sih?
Sebetulnya antara panja.
dengan kementerian bumn
Mas Arief bisa membelikan.
Jawaban-jawaban yang lebih.
Apa sebenarnya hasilnya?
Jadi begini, Reinhard.
Sesuai dengan tatib DPR.
Dua kali masa persidangan.
Setelah dua kali masa persidangan.
Itu masih bisa diperpanjang.
Atau dianggap cukup.
Fraksi-fraksi bersama pimpinan DPR.
Harus detail datanya.
Termasuk skema penyelesaiannya.
Karena tadi seperti disampaikan.
Oleh Bang Arya.
Kita ingin menyelamatkan dana nasabah.
Karena Mas Anbah tidak.
Tidak mau tahu.
Uang yang saya sudah.
Ini yang kita sebut.
Dengan nasabah-nasabah yang tradisional.
Itu relatif tidak ada masalah.
Yang jadi problem ini.
Yang JS itu.
Menjadi problem gitu.
Berdasarkan audit BPK.
Nilai kerugiannya sampai mencapai 16, sekian triliun.
Bagaimana negara itu tidak rugi.
Bagaimana aset-aset negara juga terselamatkan.
Yang disampaikan oleh CNN.
Itu bukan sebuah hasil pembahasan di Komisi enam.
Bahwa kami rapat dengan pemerintah.
Simulasi-simulasi yang disampaikan oleh pemerintah.
Kita sampaikan beberapa hal.
Dan belum satupun solusi yang kita temukan.
Tapi paling tidak yang sudah mengerucut.
Masa dari sekian rapat dan juga masalah yang sejak lama ini.
Nggak ada hasilnya.
Kan jadi tanda tanya juga Mas Awi.
Salah satunya tadi penjualan aset gitu.
Aset-aset bahkan baru-baru ini dirilis.
Salah satu yang dibidik untuk dijual adalah Citos.
Itu kan tidak terungkap nama Citos dalam rapat panja.
Tapi skema itu termasuk yang dibahas.
Kan belum disebutkan.
Yang penting ada aset yang liquid.
Itu untuk bagaimana itu jadi barang duit kan begitu.
Problemnya sekarang kalau Citos dengan nilai aset yang strategis.
Yang cukup mahal.
Tetapi sekarang kondisi sepi.
Emang ada yang mau beli kan begitu.
Bukan isu ya.
Kasus corona yang sudah masuk ke Indonesia.
Hari ini sudah 27 pasien.
Mudah-mudahan tidak bertambah lagi.
Itu berpengaruh terhadap pusat perbelanjaan.
Salah satunya juga Citos.
Nah, apakah itu kalau kita paksakan jual hari ini?
Nilainya apakah masih tinggi?
Jangan-jangan juga turun.
Dan itu jadi problem.
Yang berikutnya juga yang sempat mencuat dalam diskusi kami.
Di internal rapat panja.
Salah satunya bagaimana membentuk holding baru.
Terkait dengan BUMN, holdingisasi asuransi.
Karena kita banyak model model asuransi yang ternyata milik negara gitu.
Ada Asabri, ada Jasindo dan semacamnya gitu.
Kalau itu dibentuk sebuah holding satu.
Sahamnya dijual dengan harga yang wajar.
Tetapi sahamnya tetap dikendalikan oleh pemerintah.
Itu kan salah satu cara.
Dan sekali lagi kami tegaskan.
Satu pilihan opsi satu, dua, tiga.
Kami juga kaget.
Itu kok di media dapat dari mana gitu.
Tetapi belum ada satu kesepakatan pun di internal panja.
Karena kita masih ada.
sekali masa sekali
Sekali masa sidang untuk membahas teknis ini.
Cuman yang kita garis bawahi keseriusan dari pemerintah.
Untuk menyelesaikan persoalan ini.
Yang akan dibayarkan mulai akhir Maret.
Itu yang kita tunggu.
Baik, baik. Saya ke Pak Irfan kalau gitu.
Pak Irfan, Anda melihat keseriusan yang juga sangat matang dari pemerintah.
Untuk bisa menyelesaikan masalah Jiwasraya ini.
Atau Anda melihat hal hal yang lain sebetulnya?
Ya, kita kan lihat di sini negara di persimpangan Jiwasraya.
Nah, ini persimpangannya ini semakin banyak saat ini.
Karena kita tahu kita sedang dilanda corona.
Yang korbannya berjatuhan semakin banyak.
Ada persimpangan lain.
BPJS yang hari ini ditolak oleh MA kenaikannya.
Kemudian soal Jiwasraya.
Di Jiwasraya sendiri yang beredar sekarang ada.
Menurut saya apa pun yang paling penting adalah hak nasabahnya.
Agar segera bisa diselesaikan.
Itu tentu menjadi prioritas begitu.
Tapi kan upaya untuk ke sananya.
Untuk mencapai ke sana.
Saat ini sebetulnya bail in.
Dalam arti bahwa itu harus dilakukan melalui aksi korporasi.
Yang sudah ditempuh beberapa lama ini.
Yaitu dengan strategic partner.
Kemudian aset optimalisasi.
Bahkan kalau kita hari-hari ini bicara Citos,
Hari ke hari malah Jiwasraya nggak tertolong.
Karena tiap hari kita sebut gitu kan.
Tiap hari kita mengiklankan Citos.
Jangan-jangan Bang Arya sengaja.
Ini jangan-jangan Bang Arya goreng lagi nih Citos ini.
Supaya harganya naik.
Padahal kita tahu kondisi sekarang.
Orang juga kunjungan ke mal tanpa corona pun sudah menurun karena online.
Kemudian kita lihat juga Citos itu seperti apa kan.
Konsepnya kan cuma dining.
Penjualan aset-aset seperti Citos ini menurut Anda solusi tidak?
Tapi kan kita juga harus milih aset aset yang memang betul betul bisa segera mendatangkan.
Cash in. Saya kira kalau kita bicara Citos lagi-lagi.
Kita bicara Citos, saat ini statusnya seperti apa?
Jangan-jangan dia BOT sekian puluh tahun.
Terus lantas kita mau jual saat ini, apakah mungkin yang sedang BOT sekian puluh tahun tiba-tiba kita mau jual dengan pembeli yang berbeda misalnya.
Lain halnya kalau pemilihnya sama.
Mungkin bisa dari BOT ke sales and purchase agreement misalnya.
Tapi saya dengar ternyata juga bukan BOT.
Hanya sewa tahunan begitu.
Tapi apakah semudah
Itu juga.
mudah itu juga
Karena kita lihat ya saat ini kan sentimen belanja juga sedang menurun soal corona ini.
Jadi menurut saya yang paling penting bagaimana kita menjelang akhir Maret ini sudah sangat ditunggu nasabah.
Dan saya ingin tawarkan bahwa nasabah pun juga harus bisa realistis lah.
Mungkin seperti yang sudah saya kemukakan beberapa kesempatan yang lalu.
Kita coba tawarkan haircut lah.
Haircut artinya mereka kan tentu juga bukan nasabah yang golongan kecil.
Tentu saving plan itu nasabah yang premium.
Tentu bisa kita nego untuk bicara haircut, pemotongan misalnya.
Daripada dia kehilangan semua.
Meskipun belum sebuah keputusan ya Bang Arya dan juga Mas Awi.
Tapi tadi yang paling gentle menurut Pak Irfan adalah sepertinya bail in.
Nah, pandangan Bang Arya sama tidak?
Kira-kira apakah memang katakanlah di antara kabar-kabar tersebut begitu ya.
Itu memang yang paling relevan dilakukan.
Tapi dijawab nanti.
Kita harus break terlebih dahulu, kami akan segera kembali sesaat lagi.